Dalam video viral ini, terekam petugas ber-APD lengkap menjemput pasien diduga terpapar.
COVID-19 dari sebuah pondok pesantren di Kecamatan Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat. Pemerintah
Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat menyatakan terdapat 86 orang santri dan pengasuh pondok.
Pesantren yang positif COVID-19. Dan tidak ada apa-apa. Ya, kita juga melangkah semua.
Tim kesehatan, pemerintah, Muspida juga. Untuk karantinanya di mana itu, Pak? Ada di rumah sakit.
Dan ada yang di sana dan kita perhatikan. Oh gitu. Oh, di komplek pesantren ya Pak ya? Di komplek. Ironisnya lagi, pihak
Pondok pesantren sempat menolak kedatangan tim Satuan Tugas COVID-19 Provinsi Jawa Barat.
Yang dipimpin Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum. Padahal, tim akan memberikan bantuan swab.
Tes untuk santri dan keluarga pondok pesantren.
Wakil Gubernur Jawa Barat menyayangkan penolakan ini karena bisa menyebabkan kasus.
COVID-19 melonjak. Pihaknya meminta pondok pesantren tidak menutupi kasus COVID-19 yang
Terjadi di lingkungan pondok. Padahal menurut kami, kehadiran kami adalah untuk mengambil.
Sebuah solusi ataupun mengantisipasi, karena yang kami terima informasi dari pemerintah daerah.
Ada hal-hal yang perlu diantisipasi dan ditindaklanjuti. Sebagian pasien dari pondok pesantren ini sudah
Jalani perawatan medis di Rumah Sakit Umum Daerah SMC. Namun, sebagian besar santri masih menjalani
Isolasi mandiri di lingkungan pondok pesantren karena tidak memiliki gejala. Deden Rahadianta,
Tasikmalaya, Jawa Barat.